Kamu serius mau ngajakin tebak-tebakan sama papi?
Iya, kan udah lama banget nih gak jalan berdua bareng papi.
Jadi aku pengen ngetes aja, papi masih jago atau enggak.
Papi takut ah kamu gak bisa jawab tebakan yang nanti papi tanyakan sama kamu.
Ih, Papi sombong banget ya.
Oke, kalau gitu nih, pasti papi gak bisa jawab.
Kenapa air laut itu asin?
Jadi kan kemarin Raya minta tolong sama aku buat tanya ke Alex gitu kan, hubungi Alex.
Buat cari informasi soal abahnya.
Dan aku tuh udah berhasil hubungi si Alex.
Tadi kan si Alex sempat datang ke rumah aku.
Tapi kayaknya dia agak-agak curiga deh sama aku.
Soalnya dia tetap bersikeras gak mau kasih tahu tentang abahnya Raya.
Eh, tenang dulu, tenang dulu.
Aku tuh pinter banget tau.
Tadi kan dia lagi asik ngobrol gitu kan sama istri muda papi aku.
Terus ya udah deh, aku diem diem aku pindahin tuh GPS yang ada di motor aku ke motornya dia.
Jadi aku sekarang bisa ngelacak motornya itu ada di mana, dia bawa motornya ke mana.
Jadi aku bisa tahu deh dia pergi ke mana, siapa tahu ke tempat yang ada abahnya Raya.
Hmm, ternyata kamu pintar juga ya.
Gak percuma aku jadi pacar kamu.
Eh, wih, pacar-pacar aja.
Belum juga jadian. Kita tuh kan masih TTM.
Teman tapi mesra.
Ya iya, tapi sebenarnya Rev, aku tuh udah tahu markasnya Kobar di mana.
Oh ya? Tahu dari mana?
Ya, aku sempat ikutin anak Black Cobra.
Sampai aku jadi tahu markas mereka.
Terus sekarang gimana dong?
Rencananya sih kita semua mau ke markasnya Kobar.
Aduh, Boy, mendingan jangan deh.
Feeling aku tuh gak enak. Gimana kalau kamu laporin ke polisi?
Aja.

jadi gimana caranya
Bang Kobar itu kan bukan kriminal, bukan penjahat.
Jadi gimana caranya?
Dan kalau misalnya dia udah ngelakuin kejahatan atau kriminal atau apa pun.
Kita tuh belum ada bukti sama sekali, Ref, kalau kita pakai polisi lah atau apalah.
Kita udah ngindarin itu kok, kita gak bakalan berkelahi sama mereka.
Dan kita rencananya ke sana dengan secara damai.
Gak bakalan berantem.
Waktu itu kan aku udah pernah lepasin anak Black Cobra.
Dan Mondi juga udah pernah ke rumahnya Rio.
Dan dia datang.
Tapi mereka semua tuh gak mau ngaku.
Dan sekarang kita udah sepakat kalau kita bakalan ke markasnya Kobar.
Udah, tapi kamu harus hati-hati ya.
Jangan sampai kamu kenapa-napa loh.
Emangnya kita udah jadian? Belum.
Udah, gak apa-apa kali.
Yaudah deh, kalau gitu hati-hati ya.
Aduh, kok aku bisa lupa sih?
Ini kan jadwal aku ke makam mami.
Mas, Mas beneran gak masalah gitu Mas nemenin aku salon nungguin.
Ntar aku takutnya Mas bete karena kelamaan.
Ya enggak lah, Mas kan bisa cari kafe yang deket situ, ya kan?
Iya sih, ya udah kalau gitu.
Reva, kenapa pakaiannya hitam-hitam?
Bergabung gitu ya.
Pi, ini hari peringatan wafat mendiang Mami.
Aku beneran gak tahu, Reva. Maafin aku ya, Reva.
Pi, sekarang ini aku mau pergi ke makam mami.
Iya, kebetulan.
Kebetulan Adriana dengan Papi memang mau pergi keluar.
Gimana kalau arah tujuannya diganti aja, Adriana?
Maksud Mas, gimana kalau seandainya kita bertiga pergi ke
Iya, pergi untuk melayat ke makamnya mamanya Reva.
Bukannya aku nggak mau sih, Mas, sejujurnya aku mau banget, tapi.
Aku udah janjian dan udah booking salonnya kan, Mas.
Dan aku udah bayar DP-nya. Sayang.
Yaudah kalau begitu nggak apa-apa sendirian di sana.
Kalau ada apa-apa, kamu telepon Mas ya.
Kalau gitu Mas pergi dulu.
Nyebelin banget sih tuh anak.
Terus gue sekarang harus sendirian gitu ke salon.
Eh, males banget kalau gue sendirian ke sana.
Enaknya ngapain ya?
Oh iya, mumpung Mas B pergi sama Reva.
Gue harus manfaatin momen ini untuk ketemu sama mamanya Boy.
Oke, ide yang bagus. Telepon Tante Rempong.
Adriana, kebetulan nih dia telpon.
Halo mamanya Boy yang super duper cantik.
Halo Adriana cantik.
Kamu lagi di mana? Lagi ngapain kamu?
Kalau aku sih biasanya di rumah aja sih, Tante, nggak ke mana-mana.
Ya aku paling kalau keluar-keluar itu kan sama tante aja.
Tante kan tahu sendiri kalau aku anak rumahan.
Adriana cantik, kamu itu anak baik banget ya.
Tapi bener sih apa yang kamu ngomong.
Kalau anak cewek itu gak bagus keluyuran sembarangan.
Oh ya, ada apa ya kamu telepon tante?
Sebenarnya aku pengen ngomongin soal.

Aku jadi tergila-gila dan cinta mati banget sama Boy.
Iya, tante tahu itu.
Tante tahu kamu cinta banget sama anak tante si ganteng kuadrat itu.
Ya udah, sayang, kalau emang kamu mau ngobrol.
Udah kamu datang aja ke sini.
Tante itu lagi sendirian nih di cafe Candlelight.
Yang bener, Tante. Tante sendirian?
Iya, serius, tante tuh sendirian.
Soalnya gini, tante tuh lagi bete.
Jadi tante cari-cari alasan aja buat keluar.
Ya udah, tunggu kamu ya.
Kamu ke sini sekarang ya sayang ya.
Ah, pas banget, Tante. Ya udah kalau gitu aku langsung ke sana ya, Tante.
Dari tante cantik.
Gimana kalau kita main tebak-tebakan?
Kamu serius mau ngajakin tebak-tebakan sama papi?
Kan udah lama banget nih gak jalan berdua bareng papi.
Jadi aku pengen ngetes aja, papi masih jago atau enggak.
Papi takut ah kamu gak bisa jawab tebakan yang nanti papi tanyakan sama kamu.
Ih, Papi sombong banget ya.
Oke, kalau gitu nih, pasti papi gak bisa jawab.
Kenapa air laut itu asin?
Ah, kecil itu.
Air laut asin karena banyak ikan asin.
Kalau air lautnya manis, pasti banyak semut, ya nggak?
Bener kan?
Tapi kurang canggih. Bukan.
Apa ya?
Ayo dong Be, tebak dulu kayak apa kayak usaha dong.
Ya udahlah, nyerah. Apa jawabannya?
Jadi Pi, kenapa air laut itu asin?
Karena itu tuh keringat ikan-ikan yang dikejar sama nelayan.
Jadi banyak banget pi ikannya.
Siap ya, dengar baik-baik nih.
Kapan saat yang tepat pintu dibuka?
Kapan saat yang tepat pintu dibuka.
Kalau ada yang ketok-ketok.